Tapi emang Andmesh nih ya, mau lagu sendu, lagu groovy, dimakan semuanya.
Enak gitu dengernya, adem gitu ya, nggak kaleng-kaleng.
Nah, well, dengan rilisnya single baru ini, yang paling ditunggu-tunggu kapan nih albumnya ya?
Jadi langsung aja kita tanya ke sang penyanyi langsung, ada Andmesh Kamaleng lewat sambungan Zoom.
Hai, Kak Puspa.
Puji Tuhan, kabarnya baik. Kakak gimana kabarnya?
Baik, sehat selalu.
Oke, Andmesh, kalau kita ngomongin soal tiba-tiba, tadi kan pertanyaan aku terakhir sebetulnya soal album.
Tapi kita skip dulu soal album.
Ini kan lagunya agak beda ya, tone-nya jadi pengen joget gitu.
Karena kalau biasanya mungkin kalau dengerinnya agak-agak sendu, agak-agak baper gitu.
Beda dengan lagu-lagu Andmesh yang populer.
Apa yang melatar belakangi lagu ini?
Jadi emang pengen beda aja sih, karena banyak orang yang bilang Andmesh cuma bisa nyanyi lagu mellow.
Padahal udah ada Nyaman, udah ada Tokopedia.
Temponya lebih upbeat dari lagu-lagu yang lain.
Jadi kayak merasa tertantang dan menjadi motivasi dari komen-komen mereka itu menjadi motivasi untuk membuat lagu ini.
Jadi kayak pas waktu bikin lagu ini pun terinspirasi dari lagunya Romansa ke Masa Depannya Kakak Glenn.
Akhirnya musiknya juga dicari siapa yang bikin musik Romansa Masa Depan.
Dan akhirnya ketemulah sama Opung dan juga Kak Andra Dinuth.
Dan akhirnya ada inisiatif dan ada ide buat bikin bareng sama mereka.
Dan jadilah Tiba-Tiba sih.
Jadi terinspirasi dari Glenn Fredly.
Ada campur tangan Glenn nggak sih?
Nggak ada sih.
Tapi memang pure terinspirasi dari Glenn Fredly ya?
Yang Romansa ke Masa Depan.
Ini judulnya lucu nih, Ame.
Andmesh tiba-tiba terkenang mantan.
Jadi lagu ini dari real story.
Jadi lagu ini dari cerita nyata nggak sih?
Kalau dibikin buat mantan emang iya.
Karena emang pas lagunya dibikin pas di Makassar. Tiba-tiba.
Terlintas wajahnya dia kan.
Ya udah bikin aja udah.
Tiba-tiba aku teringat dirinya.
Aduh, lucu banget deh, langsung jadi lagu ya kalau mantan ini emang.
Tapi kalau ngomongin soal lagu Tiba-Tiba ini kan tadi faktanya adalah.
Ternyata lagu ini udah dipersiapkan dengan lama, sudah lama.
Terus akhirnya terhambat pandemi.
akhirnya baru keluar
baru keluar sekarang
Nah, selama pandemi ini apa sih aktivitas dari Ame di apa ya, di aktivitas.
Permusikan dan industri musik Indonesia?
Ya, lagu ini udah satu tahun yang lalu ya disimpan dan emang udah dibungkus untuk audionya.
Untuk music videonya kita bikin 2 minggu sebelum rilis di tanggal 26 Februari kemarin.
Dan ya emang mau rilis tahun 2020 tapi terhalang sama pandemi sih, emang benar sih.
Dan akhirnya emang pas juga.
Lagu Tiba-Tiba dirilis tahun baru, menjadi warna baru buat Andmesh, dan yang terpenting nanti lagu-lagu berikutnya ini kan penghantar buat album kedua.
Itu nggak hilang rasa Andmesh di album pertama.
Terus kegiatannya selama pandemi ya gitu-gitu aja, masih belajar buat produksi musik.
Habis itu masih belajar bikin lagu yang lebih baik lagi.
Masih lihat konser-konser di YouTube-nya Andmesh yang emang apa kurangnya bisa direvisi, bisa diperbaiki.
Terus kayak ya udahlah, nikmatin aja.
Tapi untungnya masih ada virtual concert.
Kayaknya virtual konser euforianya udah berkurang.
Nggak tahu lagi nih mau ngapain.
Antusiasnya beda gitu ya kalau kita nonton konser secara langsung.
Eh, tapi tadi ngomongin soal album nih, album kedua.
Bocoran dong sedikit album kedua ini kapan, terus isinya akan seperti apa?
Oke, album keduanya sih nggak ditentuin kapannya sih.
Karena emang ini kayaknya dipersiapkan banget karena dari.

Dari segi pemilihan lagu juga harus benar-benar.

Di album pertama.
Terus abis itu beberapa persennya ya emang baru start ya di lagu Tiba-Tiba sih.
Jadi emang di album kedua sih kayaknya bakal lebih santai dan santai tapi serius gitu.
Nggak buru-buru kayak album pertama.
Oke, kalau kita flashback soal karir Andmesh di awal awal bermusik.
Di awal awal karir di industri musik tanah air.
Kita tahu banyak banget lagu Andmesh yang masuk nominasi.
Gak sedikit juga yang menang dapat penghargaan ya.
Nah, sekarang comeback lagi dengan lagu yang groovy.
Kita waktu itu pernah ngobrol di Billboard.
Ini kan comeback lagi, lagunya Groovy.
Ada target nggak sih?
Ini harus masuk apa, harus dapat apa?
Kalau targetnya, target sih nggak ada ya.
Karena emang setiap perilisan yang Andmesh rilis itu nggak pernah ada taruh target.
Dan takutnya menjadi beban juga buat Andmesh.
Jadi setiap kali rilis lagu, ya udah semoga orang suka.
Semoga orang bahagia dengan karya yang Anies bikin.
Dan itu bisa menjadi motivasi untuk Andmesh terus berkarya.
Karena emang tujuan Andmesh datang dari.
Kupang ke Jakarta emang cuma untuk berkarya dan bahagian keluarga.
Itu sih. Takutnya kalau misalkan jadi ditaruh target di beban.
dan emang ya kecewa gitu
Kecewa gitu. Kalau sih enggak sih.
Tapi udah masuk beberapa tangga lagu kemudian ada di posisi teratas juga.
Buat Andmesh itu apresiasi dong?
Dan ya, seperti yang tadi Andmesh bilang, itu menjadi motivasi terus buat Andmesh.
Di mana nggak boleh lupa kalau ya jangan cepat puas.
Jadi harus terus berkarya.
Pokoknya tujuannya datang ke sini berkarya.
Dan kasih tahu kalau Anies itu bisa.
Bisa membuat industri musik Indonesia lebih bagus lagi ke depannya.
Oke, terakhir nih.
Mungkin ada tips and trick dari Andmesh buat para penyanyi.
Yang sekarang lagi struggle banget di tengah pandemi.
Kemudian apa namanya bisa berhasil mengeluarkan karya.
Apa tips dan trik dari Andmesh buat teman-teman para mungkin pemula?
Yang pengen juga berkarya di tengah pandemi.
Dan bisa diterima.
Tipsnya sih kita nggak boleh ngeluh.
Nggak boleh ngeluh.
Habis itu tetap fokus bikin karya sebisa mungkin.
Maksudnya jangan dipaksain ya.
Jadi itu tetap jaga hubungan baik dengan orang-orang yang selalu membantu kita untuk perilisan.
Untuk membuat lagu, untuk membuat video dan lain sebagainya.
Orang-orang baik yang selalu mensupport kita.
Dan yang terpenting sih tetap jadi diri sendiri sih untuk mengeluarkan karya.
Jadi jangan karena dengar kan.
Belakangan ini kan warna di perilisan musik kan banyak yang sama kan.
Jadi kayak jangan sampai terpengaruh.
Dengan karakter orang dan akhirnya tidak percaya diri dengan karakter kita sendiri gitu.
Andmesh terakhir dong nyanyi dikit boleh nggak ke kita?
Soal nih Andmesh tiba-tiba terkenang mantan.
Tapi jangan ingat mantan ya ke Puspa ya.
Enggak, bahaya.
Rasa ini tiba-tiba ada.
Setelah sekian lama kita berpisah.
Atau mungkin memang masih ada rasa.
Semoga dia rasakan yang sama.
Yeay, keren banget.
Ini tapi karena permintaan teman-teman di studio nih.
Pada pengen juga denger lagu Andmesh yang Cinta Luar Biasa.
Oke. Yuk.
Terimalah ini dari orang biasa.
Tapi cintaku padamu luar biasa.
Aku tak punya bunga.
Aku tak punya harta.
Yang kupunya hanyalah hati yang setia.
Wuh, semuanya langsung.
Semua langsung dengar.
Ingat Andmesh kalau denger lagu itu di mana pun ya.
Andmesh, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sukses buat album keduanya.